Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Ristek Nadiem Makarim membantah akan menghapus sekolah madrasah di Indonesia.
Isu ini mengemuka setelah kata madrasah hilang dalam rancangan Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional atau Sisdiknas.
Melalui pernyataan di akun Instagram, Nadiem menyebut kementeriannya bersama Kementerian Agama tidak pernah berniat menghapuskan sekolah, madrasah atau bentuk-bentuk satuan pendidikan lain dari sistem pendidikan di Indonesia.
Nadiem menjelaskan sekolah maupun madrasah secara substansi tetap menjadi bagian dari jalur-jalur pendidikan yang diatur dalam batang tubuh RUU Sisdiknas.
Sedari awal tidak ada keinginan ataupun rencana untuk menghapus sekolah, madrasah, atau bentuk-bentuk satuan pendidikan lain dari sistem pendidikan nasional.
Sebuah hal yang tidak masuk akal dan tidak pernah terbersit sekalipun.
Benak kami. Namun penamaan secara spesifik seperti SD dan MI, SMP dan MTS, atau SMA, SMK, dan MA akan dipaparkan di bagian penjelasan.
Tujuannya adalah agar penamaan bentuk satuan pendidikan tidak diikat di tingkat undang-undang, sehingga jauh lebih fleksibel dan dinamis.